Gelar maestro disematkan kepada Didi Kempot.
Mengawali karirnya sebagai
Seniman jalanan, Didi Kempot.
Tidak hanya sukses menjadi seniman papan atas.
Di Belantika Musik Nasional.
Ia juga membuat musik campur sari.
Diterima berbagai kalangan.
Banyak diilhami kisah tragis.
Percintaan, karya-karya Didi.
Justru nikmat didendangkan.
Dalam sukacita perayaan kehidupan.
Patah hati yang tak terperi.
Dan perasaan remuk redam.
Ciri khas lagu-lagu Didi Kempot.
Takoni. Didik Prasetya alias Didi Kempot memulai karirnya.
Sebagai seniman jalanan atau pengamen.
Meski ia adalah putra seniman ketoprak.
Terkenal dari Solo, Mbah Ranto.
Dan adik pelawak senior Srimulat Mami Prakoso.
Karirnya dari nol.
Adalah istri pertama Didi Saputri.
Yang menemani sang maestro dari nol.
Hingga menjadi penyanyi kondang.
Saya juga tidak tahu.
Baik itu keluarga dari seniman.
Mbah Ratu Adi Puter itu sudah tahu.
Taunya ya pengamen aja.
Sempat ikut Bu?
Waktu ngamen ini sempat ikut juga?
Hari libur kita dibawa ke.
Tempat pengamen itu daerah Selipi.
Naik turun bis gitu, Bu.
Iya, saya disuruh ditempatin di warung.
Kayak warteg itu disuruh nungguin.
Di situ dia.
Ngamen dulu, saya ya tak ngamen dulu.
Saya tungguin sampai dia selesai.
Baru kita balik lagi ke kosan gitu.
Ia merantau ke Jakarta untuk mengadu nasib.
Semasa menjadi pengamen jalanan.
Di bilangan Slipi, Palmerah, Cakung, dan Senen.
Ia mendapatkan nama panggungnya.
Nama ini adalah singkatan.
Dari kelompok pengamen jalanan.
Didi menciptakan lagu Patah Hati.
Lagu Cidro lah yang membawanya tampil.
di luar negeri pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yakni di Suriname, Amerika Selatan.
Iki.
Jani janji.
Satu, jangan pernah malu.
Menyanyi lagu-lagu yang kita kenal.
Lagu tradisional.
Kita nyanyikan di situ.
Kedua, yang penting kalau benar-benar senang.
Ya senang yang benar-benar.
Jangan cuma pura-pura aku seneng lagu ini.
Kalau itu betul-betul diseriusin.
Insya Allah lah.
Semua bisa untuk cari hidup.
Karena saya sendiri bukan karena pamer.
Karena saya dengan nyanyi lagu Jawa.
Bisa keliling di semua benua di negara ini.
Sawetara aku ora ketemu.
Aku kangen sliramu.
Pada 1996, Didi menginjakan kaki di Rotterdam, Belanda.
Lewat lagu berjudul Layang Kangen.
Lagu Layang Kangen menjadi suara hati Didi.
Saat berjauhan dengan istri yang saat itu berada di Jakarta. Rina wengi.
Kangen, kangen, kangen.
Aku pengen ketemu.
Lagu itu tentang anak saya, kayak Bayu Suci.
Layang Kangen itu waktu dulu saya masih hamil anak pertama.
Akhirnya dibikinin lagu Layangan Kangen.
Itu dia tulis karena apa?
Dia mengutarakan isi hatinya itu lewat surat.
Karena saya sebentar lagi kan mau melahirkan.
Paling berkesan itu ya.
Bagi pribadi saya.
Bapaknya itu orangnya apa adanya.
Apa adanya, orangnya juga terlalu rendah diri.

selang dua tahun pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Didi kembali ke tanah air dengan menelurkan album perdana Stasiun Balapan.
Setelah belasan tahun bermusik.
Album ini sukses merebut hati pecinta musik campur sari.
Neng pipi.
Diriku. Dan dadah sayang, dan selamat jalan.
Dan saya masih bangga dengan karya-karya lagu saya sampai sekarang.
Dengan sekian ratus lagu saya.
Bisa disebut di radio.
Lagu judul ini diminta ini.
Hidup saya senang sekali.
Tetap ada di negara ini.
saya juga masih bangga karena
itu saya senang sekali

Kesedihan kui mau kamu pakai atau mau kamu lepaskan, itu terserah kamu sendiri.
Mungkin dengan cara itu kamu bisa menghargai dirimu sendiri.
Ngono lho, Le.
Pripun caranya melepaskan kesedihan, Pakde?
Carane patah hati, hati jogeti wae.
Ya, lho kancamu seneng kok kowe malah sedih.
Ayo nek joget hihi ngono lho. Iya.
Pak Ade, Pak Ade itu legend.
Semua orang mengenal Pak D.
Semua orang tuh hidup di lagu.
Lagu Pakde.
Banyak orang apalagi di Jawa ya, kultur Jawa tuh udah sangat Didi Kempot sekali gitu kan.
Ya tapi kenapa saya?
Ngelingake sliramu sing.
Maka muncullah sebutan untuk anak-anak muda yang menjadi penggemarnya.
Seperti Sad Boys dan Sad Girls, Kempoters, hingga Sobat Ambyar.
Komposisi yang mudah dicerna dan mendayu-dayu membuat lagu-lagu Didi digemari.
Meski banyak pendengar yang tidak mengerti lirik lagu berbahasa Jawa.
Panyuwunku, aku pengen.
Kayaknya kalau bikin lagu dengan lirik-lirik yang sedih.
Itu banyak yang ngalami ya, mungkin ya. Itu perasaan saya, ya.
Yang saya bercerita tentang.
Ada anak-anak bercinta di daerah-daerah itulah.
Lirik lagu-lagu Didi Kempot yang romantis adalah hasil kejelian Lili mengamati pengalaman orang lain.
Kebanyakan ide lagu sang maestro mengambil inspirasi dari pemandangan pisah temu.
Dan pengalaman orang-orang terdekatnya.
Yan Velia, istri kedua Didi Kempot, banyak mengetahui bagaimana lagu-lagu Didi diciptakan.
Yan juga seorang seniman.
Ia adalah penyanyi dangdut di grup Ervana 87, grup pengiring Didi Kempot saat tur di berbagai tempat.
Meski bertema patah hati, lagu-lagu Didi Kempot.
dan belia istri kedua didi kempot vaak menetapnya atau permintaan penang entrance diri

Keberhasilan membuat musik campur sari.
Remaja ibu kota ngapain? Capek-capekin, jauh-jauh datang ke Solo ketemu sama penyanyi desa. Pak De.
Pak D itu legend. Semua orang mengenal Pak D, semua orang tuh hidup di lagu-lagu Pak D.
Banyak orang apalagi di Jawa ya, kultur Jawa tuh udah sangat Didi Kempot sekali gitu kan.
Ya tapi kenapa saya? Karena Pak De legend. Pak De legend. Wajar sih dia dipanggil Lord.
Karena luar biasa sekali gue menyaksikan dengan mata gue, kayak ini fenomena luar biasa dan.
jangan lupa ya
Yang bergaya edgy, dengan sepatu Vans, dengan dandanan anak mudanya gitu, dengan
Ya luar biasa lah ini, kayak lu nonton WTF gitu. Kaya.
Februari 2020, Didi Kempot menerima Lifetime Achievement Award di ajang.
Billboard Indonesia Music Awards. Lebih dari 3 dekade bermusik dan
Ratusan lagu berbahasa Jawa. Baru beberapa tahun belakangan Didi Kempot populer di kalangan anak.
Muda. Antusiasme generasi milenial terlihat antara lain pada unggahan ngobam atau ngobrol bareng.
Musisi di kanal YouTube Gofar Hilman pada 2019. Didi Kempot telah menjadi aset budaya. Anak-anak muda.
Boleh jadi memilih musik rock atau hip hop, tapi ketika patah hati, mereka akan kembali.

Didi Kempot terasa sekali pada saat ada wagian.
Selasa Wagian itu di Yogyakarta, di Malioboro.
Jadi dari ujung dekat stasiun sampai ke Beteng di Yogyakarta, Malioboro itu.
Banyak musik-musik campur sari Didi Kempotan itu digelar oleh komunitas-komunitas musisi penggemarnya.
Termasuk satu kelompok campur sari yang didukung oleh para musisi dari Pasar Klewer Yogyakarta.
Fenomena inilah yang menjadikan.
Kita yakin bahwa Didi Kempot itu berpengaruh besar pada industri musik kita.
Karena pada saat Selasa Wage yang di Yogyakarta itu.
Anak-anak muda yang mereka ini diyakini mereka dari kampus maupun anak-anak pelajar sekolah menengah.
Mereka bisa nari-nari dan mereka adalah lintas budaya.
Kemudian lintas bahasa karena mereka berasal dari tempat.
Tempat kos mereka.
Apakah itu dari Papua, dari Banten, dari Batak, kemudian dari Bali, dan lain-lain itu.
Mereka bisa menari-nari dengan lagu-lagunya Didi Kempot ini.
Ini fenomena yang menarik.
Mati

Jadi itu yang dipopulerkan, makanya dalam 30 tahun itu Pak Deddy itu sharing kepada kami yang dikumpulkan itu ada kira-kira lagunya 700, bahkan mungkin kalau sama yang tidak dipublish itu bisa lebih dari 700 saya rasa.
Hingga akhir hayatnya, Didi Kempot tergolong seniman yang masih aktif melakukan tur ke berbagai daerah.
Antara Februari hingga April 2020, Didi Kempot menggelar beberapa konser besar.
Februari 2020, Didi menyapa penggemarnya dengan menggelar konser.
Di akhir Februari, Didi menyelesaikan produksi film Sobat Ambyar.
Film ini menjadi persembahan terakhir Didi Kempot untuk para penggemarnya.
Jadi pas waktu lagi kita
Barengan di lokasi.
Beliau kita semua udah siap.
Tentu ada para penggemarnya Pak D yang juga datang ikut kami ajak dari komunitas Sobat Ambyar.
Untuk ya karena film ini adalah film untuk mereka juga, untuk kita semua.
Jadi kami ingin sebetulnya mereka-mereka yang dekat dengan Pak D ini juga bisa barengan.
nggak karuan nih.
Pokoknya begitu udah selesai Pak D itu mulai melantunkan suaranya, lagunya,
Didengarkan di dalam tempat.
Kita mendengarkan dia manggung itu.
Itu udah nggak ketahanan.
Jadi segala sesuatu yang kita takutkan itu.
Nggak bisa enggak, tapi kita cendol dawetan, nggak bisa enggak kita ikut campur sari.
Lagunya yang dinyanyikan tuh nggak.
Nggak loncat sana, nggak loncat sini, yang dinyanyikan ya lagu dalam bahasa Jawa saja.
Jadi itu yang dipopulerkan, makanya dalam
30 tahun itu, Pak Deddy itu sharing kepada kami.
Yang dikumpulkan itu ada kira-kira lagunya.
Bahkan mungkin kalau sama yang tidak dipublish itu bisa lebih dari 700 saya rasa.
Di masa pandemi virus corona pada Maret 2020.
Didi meramaikan konser dengan hashtag di rumah aja.
Untuk menghibur orang-orang yang berdiam di rumah selama pandemi.
Konser ini sekaligus untuk menggalang donasi.
Semangat terus kita hadapi apa yang telah terjadi sekarang di negara kita.
Yaitu virus corona. Mari kita bareng-bareng bersama-sama dengan pemerintah.
Ikutin anjuran pemerintah, kita lawan bersama Corona.
Didi juga ikut andil dalam konser amal dari rumah pada April 2020.
Dana 7,6 miliar rupiah yang terkumpul seluruhnya disumbangkan untuk menanggulangi.
Terima kasih. Itulah sumbangsih dari saya, Didi Kempot, sebagai seniman tradisional.
Semoga apa yang telah kita perbuat sangat bermanfaat untuk penanggulangan virus corona.
Matur sembah nuwun. Salam Didi Kempot, Sobat Ambyar, Kempoter, Sad Boys dan Sad Girl. Matur suwun. Jaga jarak.
Melalui konser ini, Didi merilis lagu ciptaannya Ojo Mudik.
Yang videonya diunggah di YouTube pada 28 April 2020.
Dalam waktu kurang dari seminggu, video ini telah dilihat lebih dari 5 juta penonton.
Maju bareng nglawan corona ben klenger.
Suarane pager ing.
Wayah wengi.

Pelantun lagu Cidro ini meninggal dunia.
Kala lagu-lagu campur sari ciptaannya sedang naik daun. Ngapuranen.
Didi Kempot tak sempat menggelar konser akbar di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Yang rencananya digelar pada 10 Juli 2019.
20. Wis aja nangis. Sing tak tresnani. Pengen.
Nangis ngetokke luh neng pipi.
The Godfather of Broken Hearts menghembuskan nafas terakhir pada 5 Mei 2020.
Di Rumah Sakit Kasih Ibu Solo, Jawa Tengah.
Didi Kempot telah mengubah perihnya patah hati yang personal menjadi sukacita bersama.
Selamat jalan, Bapak Loro Ati.
Karyamu akan selalu menjadi pengingat patah hati yang rasanya perih tak terperi adalah keniscayaan hidup setiap manusia.

Sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetokke aluh neng pipi.
Suwe ra weruh senajan mung ana ngimpi ngalemo ngalem nang dadaku.
Tambanono rasa kangen ning atiku.
Ngalemo ngalemo neng aku.